Pertemuan dengan antara Pak AHY dengan Mbak Puan? Ya nanti saya tanyakan. Pak Sandi, Pak, seberapa kenal dengan Pak AHY, Pak? Kenapa? Pak AHY.